Sebanyak 46 tenaga medis Rumah Sakit Umum Pusat Dr. Karyadi Semarang, Jawa Tengah.
Dinyatakan positif COVID-19.
Empat di antaranya merupakan dokter spesialis.
Video amatir pengakuan dokter yang positif beredar di masyarakat.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo membenarkan informasi itu.
Saat ini 46 tenaga medis tersebut sudah menjalani isolasi di Hotel Kesambi Hijau, Semarang.
Hotel milik pemerintah Provinsi Jawa Tengah itu diubah fungsinya menjadi tempat isolasi tenaga medis.
Yang terpapar COVID-19.
Tidak hanya dukungan tempat isolasi, segala kebutuhan yang mereka perlukan.
Juga akan dicukupi oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat teman-teman semuanya ya, mengabarkan kami ya dinyatakan positif COVID-19 sejak hari Rabu tanggal 8 April ya. Jadi kami saat ini menjalani isolasi diri kami semua.
Di tempat yang disiapkan oleh Rumah Sakit Dr. Karyadi.
Ya, kerjasama sama pemerintah provinsi.
Keadaan kami baik-baik, sehat semuanya. Ya, mohon doa teman-teman semuanya.
Sampai nanti tes kami negatif, kami tetap selalu sehat walafiat.
Ayo jaga diri masing-masing, ya. Tetap sehat, lindungi diri, tetap ceria.
Positive thinking, bersama-sama kita hadapi COVID-19.
Yang sehat, ingat, belum tentu dia tidak tertular.
Yang sakit segeralah untuk cepat berobat, ya, cepat kembali semuanya.
Ini harus dihadapi bersama, tidak bisa sendiri-sendiri.
Jangan sok pinter.
Sampai ketemu.
Alhamdulillah kondisi kami saat ini baik-baik, semuanya hampir tidak ada keluhan.
Pesan kami yang kami pelajari dari apa yang kita buat ini.
Mohon hati-hati karena bisa jadi kita tertular dari orang-orang di sekitar kita.
Yang tidak kita ketahui.
Dan bisa jadi kita tidak punya gejala sama sekali.

mohon doanya insyaallah kami sehat semuanya dan mohon duanya kita semua tetap bersama
Video yang beredar, mereka ceria, mereka semangat, dan mereka pasti tahu kondisinya.
Jadi mengerti secara medisnya, mudah-mudahan cepat sehat.
Saya melihat sih mereka ceria semua kok.
Ada beberapa yang kemarin menyampaikan kepada saya.
Untuk dikirim vitamin gitu kan.
Tadi malam kita kirim buah-buahan pada mereka.